Kuliner Betawi terkenal memiliki cita rasa yang khas dan beragam. Resep masakannya masih.
Terus diwariskan secara turun temurun hingga saat ini. Salah satunya yaitu gabus pucung. Kuliner.
Khas Betawi berbahan baku ikan gabus dengan kuah berwarna hitam. Makanan ini kini sudah jarang.
Dijumpai di tengah kota dan mulai tergeser ke pinggiran Jakarta seperti Depok, Bekasi, dan Tangerang.
Salah satu pemilik usaha kuliner Betawi, Mamin, telah lebih dari 16 tahun membuka warung dengan
Menu khas Betawi ini di pinggiran Jakarta, Depok, Jawa Barat. Ngeracik sendiri ibunya.
Dari misalnya dari A sampai Z, misalnya dari lengkuas, serai, salam sampai pucungnya, bahan dasarnya itu.
Memang ngeracik sendiri gitu di rumah. Agar tak berbau amis, ikan gabus harus digoreng terlebih.
Dahulu, kemudian dimasukkan ke dalam kuah mendidih untuk langsung disajikan. Warna hitam tersebut.
Berasal dari rempah pucung atau kluwek yang menjadi ciri khas dari masakan ini. Selain gabus.
Pucung ada pula sayur asem khas Betawi. Kuahnya kental dengan tambahan terasi dan cabai merah.
Isiannya penuh seperti jagung manis, labu siam, kacang tanah, kacang panjang, dan daun melinjo. Seporsi.
Sayur asem dijual seharga Rp10.000. Sedangkan gabus pucung lengkap dengan nasi seharga
Dari aromanya saja tercium segarnya ikan berpadu rempah-rempah. Dagingnya sangat lembut.
Sehingga mudah dipotong dan dikunyah. Olahan ikan berkuah gurih ini cocok disantap bersama nasi hangat.
Ini dia gabus pucung, di mana yang paling spesial adalah kuahnya. Seperti rawon, tapi bedanya ini.
Lebih kental. Dan untuk ikan gabusnya, ini teksturnya di luar garing tapi
Dalamnya lembut banget dan nggak ada rasa amisnya sama sekali.
Kuliner khas Betawi ini memang pas untuk dimakan bersama. Perpaduan antara gurih gabus.
Pucung dengan rasa asam segar dari sayur asem.
lo yang men fuckin nasi yg ke teman detta il
Tapi bedanya juga kuahnya dia lebih kental yang berasal dari kacang yang di blender.
Jadi memang cocok ya perpaduan segarnya, asemnya, pedasnya ini dapat semua dan cocok banget dimakan di siang hari seperti ini.
Salah satu pengunjung, Nawan, mengaku telah menjadi pelanggan tetap sejak 2008.
Ia biasa menyantap gabus pucung dan sayur asem di tempat ini selepas latihan sepak bola dua kali sebulan.
Kalau gabus pucung itu yang bikin kita ketagihan itu satu, tekstur ikannya, kemudian dari kuahnya juga dia enak seger.
Kemudian untuk sayur asemnya di sini ciri khas Betawinya ada gitu.
Kalau ciri khas Betawinya sayur asem di sini, jadi kalau siang itu bikin seger aja gitu.
Nah, dua-duanya segar.
Selain makanan berat, Betawi juga memiliki aneka camilan yang khas.
Salah satunya yaitu kue cincin yang terbuat dari tepung beras dan gula merah.
Rasanya manis, gurih, dan renyah.
Per buah hanya dijual Rp1.000 saja.
Kemudian ada pula minuman tradisional es selendang mayang.
Yang terbuat dari sagu aren, gula dan santan.
Minuman ini dijual seharga Rp5.000 per porsi.
Saya kalau itu bikin sendiri semua.
Tiap hari bikin.
Saya paling banyak dicari itu kue cincin.
Kalau lagi rame sehari uang 3.000 habis.
Setelah makan makanan Betawi, saya mencari camilan yang juga khas Betawi.
Saya memutuskan untuk membungkus kue cincin dan es selendang mayang.
Untuk dibawa pulang ke rumah.
Terima kasih ya.
Jadi habis puas makan makanan berat.
Sekarang saya mau pulang membawa camilan yang khas Betawi juga.
Namanya ada okai cincin dan juga es selendang mayang.
Kelihatannya enak ya.
Nah, tapi sayangnya untuk mendapatkan camilan khas Betawi ini saya harus keliling Jakarta dulu.
Memang di zaman modern seperti sekarang ini diperlukan upaya pelestarian.
Agar nantinya makanan tradisional khas Betawi tidak punah termakan zaman.
Tim Liputan CNN Indonesia. Jangan.